Pagi yang sibuk nampak di pasar Masalembu.
Satu-satunya pasar di pulau yang berpenghuni lebih dari 28.000 orang ini.
Tidak adanya bangunan pasar yang memadai membuat puluhan lapak ikan dan makanan digelar begitu saja di pinggir-pinggir jalan.
Ikan tongkol dan ikan layang menjadi komoditas utama yang paling banyak diperdagangkan.
Kalau mahal itu bisa sampai 60.
Angin, ombak besar, angin gitu. Itu mahal.
Ini ikan layang, rumah-rumah.
Harganya ya kadang murah deh, kadang mahal.
Tergantung ikannya, kalau banyak ya murah. Kalau
Sedikit ya mahal.
Sayangnya akses jalan yang rusak masih menjadi kendala berarti bagi warga Masalembu.
Sepeda motor menjadi moda transportasi utama di pulau ini karena tidak adanya transportasi umum kecuali kapal yang menghubungkan antar pulau.
Sementara mobil digunakan untuk mengangkut logistik atau barang.
Namun demikian, jalan utama kecamatan yang sempit hanya bisa dilintasi satu mobil secara bergantian dan cukup membahayakan penjual.
Serta pembeli.
Moga-moga Pasar Masalembu ini bisa berubah, bisa pindah gitu.
Nggak kayak gini kan di jalan sempit.
Ini kalau musim puasa lagi, itu aduh nggak bisa jalan.
Sana ikan, sini ikan. Jadi orang lewat itu hampir mau tabrakan gitu.
Sebagaimana warga pulau-pulau kecil lainnya, laki-laki di Masalembu mayoritas berprofesi sebagai nelayan tangkap.
Sementara istri-istri mereka yang menjual hasil laut di pasar.
Meski mayoritas keluarga adalah rumah tangga nelayan, namun tingkat kesejahteraan di Masalembu cukup tinggi.
Dari 6.244 keluarga yang tercatat di Badan Pusat Statistik tahun 2018, hanya 462 keluarga yang termasuk prasejahtera.
Hal ini pula yang menyebabkan tingkat kriminalitas di Masalembu cukup rendah.
Motor-motor terparkir dengan kunci menggantung pun tak ada yang mencuri.
Kehidupannya sangat harmonis sih, bahkan.
Pernah dari Universitas Trunojoyo Bangkalan itu melakukan penelitian kenapa Masalembu yang beraneka ragam suku ternyata harmonis sekali.
Dan itu pernah dilakukan oleh teman-teman, bahkan dari dosennya udah kerjasama dengan UGM pada saat itu.
Karena kami juga terlibat dalam diskusi juga di sini.
Artinya sangat harmonis sekali.
Tidak ada pernah ada perselisihan.
Berdebat apa ndak.
Warga Pulau Masalembu adalah pendatang dari Bugis, Mandar, serta Madura yang menetap bertahun-tahun yang lalu.
Serta beranak pinak di pulau ini dan hidup berbaur berdampingan secara harmonis.
Berjarak 128 mil di utara Pulau Madura, Masalembu bagaikan surga kecil di tengah Laut Jawa.
Sedangkan warganya adalah pelaut-pelaut ulung yang biasa menaklukkan bahayanya.
Pertemuan arus Laut Jawa dari selatan, Laut Flores dari timur, dan Selat Makassar.
Satrio Adi, Robin Kitt, Sumenep, Jawa Timur.